Gagasan pembangunan kereta cepat saat pemerintahan SBY.
Dilatar belakangi dari peningkatan penggunaan kereta api.
Sebagai moda transportasi massal.
Mengutip dari data Direktorat Jenderal Perkereta Apian di tahun 2008.
Terdapat peningkatan jumlah penumpang kereta api.
Sebanyak 10,9% dari 175 juta penumpang.
Menjadi 194 juta penumpang.
Rencananya, jalur kereta cepat ini akan membentang
Km di kawasan pantai utara Jawa.
Ada 9 stasiun yakni Jakarta, Cikampek, Cirebon, Tegal,
Pekalongan, Semarang, Gambringan, Cepu, dan Surabaya.
Jalur kereta cepat ini juga bakal memiliki terowongan.
Sepanjang 18,8 km.
Kemudian dalam perkembangannya, karena kalau kita Jakarta Surabaya.
Kan terlalu panjang, biayanya terlalu besar.
Kemudian setelah ada pembahasan akhirnya.
2014 itu diputuskan ke Bandung dulu.
Dibangun dulu supaya dalam waktu lebih cepat.
Biayanya juga tidak terlalu lama.
Dan ini adalah menghubungkan antara dua kutub.
Dua tempat kegiatan yang besar, Jakarta dan Bandung.
Sehingga pergerakannya diharapkan besar.
Setelah pemerintah memutuskan pembangunan kereta cepat.
Menjadi Jakarta Bandung untuk fase pertama.
Pembuatan trase kereta cepat dilakukan.
Kementerian Perhubungan bersama dengan
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan pemerintah Provinsi Jawa Barat melakukan kajian.
Keputusan trace kereta cepat kemudian baru dikeluarkan.
di tahun dua ribu lima belas
Ya, pertama kan harus.
Sesuai ketentuan harus ada studi AMDAL ya.
AMDAL itu analisis dampak lingkungan.
Dalam lingkungan bukan berarti hanya pencemaran.
Termasuk juga resettlement ya.
Larap, namanya disebut Larap.
Kalau memindahkan orang bagaimana supaya enggak ini.
Nah, itu yang kira-kira seperti itu.
Kemudian mana yang terdampak ya.
Misalnya daerah-daerah yang terdampak oleh pembangunan.
Itu bagaimana mengelolanya.
Proyek ini baru dilakukan groundbreaking pada 21 Januari 2016.
Di Bandung Barat, Jawa Barat oleh Presiden Joko Widodo.
Negara Tiongkok dipilih menjadi mitra dalam pembangunannya.
Pengalaman membangun kereta cepat hingga puluhan ribu kilometer.
Biaya yang ditawarkan lebih rendah, transfer teknologi,
Dan kerjasama dalam skema business to business.
Anggaran investasi yang disiapkan mencapai 113 triliun rupiah.
Kereta cepat melewati empat stasiun.
Yakni Halim, Karawang, Walini, dan Tegaluar.
Total panjang rutenya mencapai 142,6 km.
Pembangunan kereta cepat pun tak berjalan lancar.
Mulai dari macetnya kucuran kredit yang diberikan oleh Tiongkok.
Hingga pembengkakan biaya sebesar 18 triliun rupiah.
Membayangi proyek ini.
Bahkan ada isu lingkungan.
Dan desain yang membuntuti proyek ini.
Lokasi stasiun pun ada yang berganti.
Yakni dari Walini menjadi Padalarang.
Banyak yang berterima kasih.
Kereta cepat, even itu mahal.
Juga banyak yang terima kasih.
Tapi masih banyak yang bicara tentang lain.
Tahun Pak Jokowi.
Wakil Gubernur meletakkan membangun MRT.
Wah, caci makiannya banyak.
Tapi ada satu kata.
Itu membuat sesuatu substitusi dari kerugian.
Kalau itu macet, terus polusi dan sebagainya.
Itu 3-4 kali dari cost yang ada yang kita belikan.
Pemerintah berharap adanya kereta cepat mampu membangun simpul ekonomi baru.
Di sekitar kawasan stasiun.
Menggunakan tenaga listrik.
Kereta cepat juga menjadi visi pemerintah.
Untuk mencapai target bebas karbon di tahun 2040.
Tahun sejak kereta api pertama kali dibangun.
Sekarang sudah ada kereta cepat nih.
Dari Jakarta ke Bandung cuma 46 menit saja.
Dengan kecepatan maksimal 350 km per jam.
Tim Liputan CNN Indonesia.